Senin dini hari waktu Sudan, 538 warga negara Indonesia berhasil dievakuasi dan telah tiba dengan selamat di kota Port Sudan.
WNI yang dievakuasi sebagian besar adalah mahasiswa Indonesia, pekerja migran Indonesia, karyawan, dan staf KBRI beserta keluarganya.
Warga negara Indonesia berhasil dievakuasi dan telah tiba dengan selamat di kota Port Sudan.
Terdiri dari 273 perempuan, 20 laki-laki, dan 25 balita.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi menyampaikan,
Ini merupakan evakuasi tahap pertama yang dipimpin langsung oleh Duta Besar Republik Indonesia di Khartoum.
Rencana awal seluruh WNI akan dievakuasi dengan memanfaatkan gencatan senjata.
Namun karena adanya pembatasan bahan bakar untuk bus yang akan mengangkut para WNI dan evakuasi lainnya,
Maka evakuasi tidak dapat dilakukan dalam satu tahap.
Selain warga negara Indonesia yang dapat dievakuasi tahap pertama,
Terdapat 289 WNI lainnya.
Yang akan dievakuasi pada tahap kedua.
Sebagian besar dari mereka adalah mahasiswa dan 5 pekerja perusahaan.
Adapun evakuasi dilakukan dengan menggunakan 8 unit bis dan 1 minibus KBRI.
Dan tahap selanjutnya melakukan persiapan pulang ke Indonesia.
Pada pukul 01.00 dini hari waktu setempat.
Atau pukul 6 pagi waktu Indonesia bagian Barat pada hari ini.
WNI telah tiba dengan selamat di kota Port Sudan.
Yang terdiri dari perempuan 273, laki-laki 240, dan balita 25 orang.
WNI yang dievakuasi sebagian besar adalah mahasiswa Indonesia, pekerja migran Indonesia.
Karyawan perusahaan Indofood dan staf KBRI beserta keluarganya.
Ini adalah evakuasi tahap 1.
Yang dipimpin langsung oleh Dubes RI di Khartoum.
Evakuasi dilakukan dengan menggunakan bus sebanyak 8 buah dan satu minibus KBRI.
Evakuasi tahap 1 ini berangkat dari Khartoum pada Minggu tanggal 23 April pukul 8.00 waktu setempat.
Atau 13.00 waktu Indonesia Barat.